Sama-sama pernyataannya mungkin di layar bisa dilihat. Ya, Surya Paloh, rangkulan saja dicurigai, bangsa model apa ini? Nah, saya bacakan ya. Tadi apa yang disampaikan Pak Surya dalam pidatonya, tingkat diskursus politik yang paling picisan di negeri ini, hubungan, rangkulan, tali silaturahmi dimaknai dengan berbagai macam tafsir dan kecurigaan. Waduh, itu keras sekali ya Mas Adi ya. Ya. Ya. Nah, ini saya mau tanya nih ke Pak Taufik dulu. Apa maksudnya ini Pak Surya mengatakan seperti ini? Apakah ingin kembali melakukan sindiran juga kepada Presiden?
Karena Presiden juga kemarin sempat menyindir soal rangkulan dan juga pelukannya Pak Surya dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Menurut saya pendapat Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya itu adalah sifatnya adalah lebih prognosis.
Apa itu maksudnya, Bang?
Jadi itulah sebuah di dalam kita kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Tetapi tidak selalu harus terjadi sekarang, ke depan.
Jadi itulah sebuah hal yang baik.
Karena Partai Nasdem ini telah didirikan dalam upaya dalam sebuah kesadaran untuk membuat politik kita menjadi lebih baik.
Artinya kalau sebuah politik itu lebih baik, maka langkah, tindakan, kemudian produk politik itu juga akan.
Berdampak baik kepada masyarakat.
Apabila berdampak baik masyarakat, maka itu akan membuat keadilan di dalam masyarakat ya.
Karena itu di atas dasar itulah pernyataan dari ketua umum tadi.
Jadi bukan itulah sebuah realitas yang sedang terjadi sekarang.
Jadi itulah sifatnya masih menurut saya ke depan.
Itu di dalam.
Mas Adi, bagaimana Anda membacanya ini?
Apa yang mencoba untuk disampaikan oleh Pak Surya?
Apakah menyindir balik presiden?
Karena kemarin Presiden guyon.
Soal pelukan dan juga rangkulan kepada Presiden PKS.
Bagaimana Anda membacanya?
Ya, secara tidak langsung Pak Surya Paloh ingin menyerang balik pihak-pihak yang mencurigai pertemuan Nasdem dengan PKS.
Yang dipersepsikan sebagai upaya keterbelahan sikap politik Nasdem.
Ada di koalisi pemerintah tapi kok cenderung berkongsi dengan kelompok kelompok yang oposisi.
Sejauh ini kalau kita tangkap yang muncul, Nasdem kan tetap tegas.
PKS di luar, Nasdem di dalam.
Tapi perbedaan sikap politik itu.
Bukan menjadi alasan untuk saling bermusuhan.
Satu hal lagi yang ingin ditegaskan oleh Pak Surya Paloh.
Jangan hanya karena beda pandangan politik kemudian dianggap sebagai musuh bebuyutan.
Oke, kita lihat dulu nih.
Itu kan quote quote nya jelas kepada pihak siapa gitu.
Ya, kita lihat dulu sama-sama apa yang disampaikan oleh Pak Surya soal partai yang berseberangan jangan dimusuhi.
Di layar mungkin bisa ditampilkan.
Ya, Surya Paloh, partai yang tak sejalan jangan dipikir.
Saya bacakan ya apa yang tadi disampaikan.
Kalau Nasdem mau dikenang sebagai partai Pancasilais, bersikaplah rendah hati, rangkul teman, salam teman, tawarkan pikiran-pikiran bersama, jangan musuhi teman.
Nah, ini sangat clear sekali sebetulnya pesan yang disampaikan bahwa karena PKS ini kemudian berbeda pendapat dengan partai koalisi, kemudian jangan dimusuhi.
Anda membacanya juga seperti itu nggak sih, Mas Adi?
Kalau dibaca rata-rata secara utuh, sambutan politiknya Pak Surya Paloh ini semacam kultuit politik sebenarnya.
Quote quote politik yang kemudian sebenarnya penegasannya itu adalah sebagai salah satu bentuk kritik balik terhadap pihak yang selama ini mencurigai Nasdem.
Misalnya jangan pernah menganggap orang yang berbeda pandangan itu sebagai musuh bebuyutan.
Yang kedua, jangan hanya karena datang ke PKS dianggap Nasdem ini ingin bermain dua kaki.
Padahal gitu ya, ada kelompok oposisi Gerindra dan Prabowo ini dirangkul menjadi dalam satu kolam koalisi.
Kenapa giliran Nasdem ke PKS dicurigai aneh-aneh, kan begitu sebenarnya.
Coba disampaikan oleh Pak Surya seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Adi.
Pidato Pak Surya ini adalah telah dipersiapkan jauh.
Sebelum kunjungan ke PKS dan sebelum pertemuan dengan Pak Prabowo sebelumnya.
Tapi termasuk kata rangkulan juga sudah disiapkan jauh-jauh hari. Itu kan rangkulan baru kemarin akhir Oktober.
Itulah saya ingin sampaikan dulu secara tegas bahwa pidato Pak Surya itu telah dipersiapkan jauh hari sebelumnya.
Jadi disampaikan sekarang. Jadi maksud Pak Ketua Umum, ya, itulah ingin disampaikan di dalam kita, dalam konteks kita berbangsa dan bernegara ini.
Jadi jangan sebuah kelompok kemudian mendirikan sebuah partai, kemudian dia bertarung secara tegas di panggung politik, di dalam konteks bangsa, itu harus dihargai.
Karena dia berarti menghargai sistem politik Indonesia.
Menghargai negara Indonesia, dia juga adalah memiliki komitmen yang sama dengan partai-partai politik yang lain.
Karena itu kita tidak patut mengklaim bahwa kitalah yang paling kuat menjaga NKRI.
Kecuali kepada kelompok tertentu yang tidak mau bertarung secara gentle dengan partai politik.
Tapi pesan yang disampaikan.
Kemudian ingin mendirikan apa namanya bentuk-bentuk ide-ide ada gagasan-gagasan yang tidak tepat di dalam konteks nation state Indonesia.
Tapi pesan yang disampaikan Pak Surya itu ditujukan kepada rekan-rekan koalisinya seperti PDI Perjuangan yang selama ini memiliki hubungan yang quote unquote itu kurang baik dengan PKS atau mungkin dengan partai-partai koalisi lainnya atau seperti apa?
Atau memang ditujukan kepada presiden atau gimana?
Tidak ada ditujukan kepada siapa pun.
Jadi kalau menurut saya sebagai kader Partai Nasdem, saya tidak melihat sikap Pak Surya menunjukkan kepada seseorang.
Tetapi adalah dilontarkan aja secara bebas.
Ke langit-langit Indonesia ini.
Jadi menurut saya itu adalah tinggal kemudian orang melihat apakah itu positif atau negatif di dalam konteks tersebut.
Tapi di dalam pemahaman saya itu adalah cita cita dari Partai Nasdem.
Jadi bagaimana kita tidak mengklaim bahwa diri kita sajalah yang kemudian yang memiliki komitmen ke Indonesia, kemudian rasa Pancasila, kemudian dan sebagainya.
Padahal itu adalah partai-partai lain, itu hadir itulah juga dengan maksud tersebut.
Oke, kita tahan dulu.
Kita dengarkan pernyataan ataupun pidato dari Presiden Jokowi pada saat perayaan HUT Golkar kemarin yang juga menyindir pelukan rangkulan Surya Paloh dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Surya Paloh yang kalau kita lihat malam hari ini beliau lebih cerah dari biasanya.
Sehabis pertemuan beliau dengan Pak Sohibul Iman di PKS.
Wajahnya cerah setelah beliau berdua berangkulan dengan Pak Sohibul Iman.
Saya tidak tahu maknanya apa, tetapi rangkulannya tidak seperti biasanya.
Tidak pernah saya dirangkul oleh Bang Surya seerat beliau merangkul Pak Sohibul Imam.
Tadi di holding saya tanyakan ada apa, tapi nanti jawabnya nanti di lain waktu mau dijawab.
Pemerintah.
Mas Adi, Anda melihat ada aksi saling berbalas sindiran dari Presiden dengan Surya Paloh atau seperti apa? Atau memang ada hubungan yang mulai kurang baik di antara keduanya dan juga di partner koalisinya Pak Jokowi?
Sebenarnya tidak ada yang spesifik, tapi ketika Nasdem mulai agresif mendatangi sejumlah partai politik misalnya PKS, ini kan ada tuduhan tuduhan bahwa Nasdem mulai nggak happy.
Misalnya soal komposisi menteri ataupun suara suaranya sudah mulai agak sedikit.
Sudah dapat tiga posisi itu nggak happy ya?
Kan soal komposisi, mungkin ada pos pos tertentu yang diminta, tapi tidak didapatkan.
Kan begitu curigaan orang. Nasdem mulai nggak happy mencari teman baru dan seterusnya.
Nasdem sebenarnya ingin mengatakan bahwa biasa aja lah dalam politik, Prabowo sama Gerindra aja oposisi dia menjadi menteri kok gitu.
Bahkan Prabowo jadi Menhan. Begitu pesan politik sederhananya.
Jadi kalau langkuran jangan dimaknai berlebihan, biasa aja langkuran-langkuran biasa sebagai sahib lama.
Yang kedua, yang ingin ditegaskan Nasdem, kok sepertinya ada kecenderungan.
Kalau ada yang ngambek itu diperhatikan khusus sama Pak Presiden.
Makanya ketika ada rangkulan khusus datang ke PKS, presiden kemudian mengajak Surya Paloh bercanda kan jadinya di Kongres Golkar itu.
Ada yang ngambek, memang Nasdem ngambek.
Akhirnya sampai Pak Surya harus membalas sindiran dari presiden.
Menurut saya pertama itulah bukan sebuah style politik dari Pak Surya Paloh.
Yang kedua itu bukan stylenya Nasdem.
Nasdem itu sudah dari awal menyatakan bahwa kami mendukung kabinet ini dan mendukung Pak Jokowi itulah tanpa syarat.
Ketika saya kemudian bercanda dalam sebuah kesempatan, ya karena ada wartawan menanyakan kepada saya bagaimana sikap Nasdem.
Ketika sementara PKB telah menyatakan dirinya ingin memperoleh 10 kursi.
Saya sebenarnya bermain-main saja.
Bercanda saja.
Karena saya tahu juga PKB juga bercanda.
Saya mengatakan bahwa kalau begitu kan anggota DPR lebih banyak Nasdem.
Kalau begitu adalah kalau Nasdem, kalau PKB 10, kita adalah 11.
Membuat itu adalah Pak Surya mengkritik saya.
Jangan main-main terhadap hal tersebut.
Jadi enggak, dari situ saya mengetahui bahwa ketika dia mengatakan bahwa itu tanpa syarat, itulah memang sangat serius.
Oke, berarti kita tunggu saja karena ini permainan politik masih panjang sekali.
Menjelang 2024 pasti akan banyak sekali kejutan-kejutan. Tapi Rifana begini, politisi. Ya, sedikit.
Saja nih. Politisi itu biasanya kepura-puraannya itu adalah suatu hal yang serius biasanya.
Oke, oh gitu ya.
Emang pura-pura ya Pak ya?
Kita bahas lagi nanti di diskusi ataupun dialog berikutnya.
Beberapa hal mau saya sampaikan.
Oke, nanti kita undang lagi Pak Taufik.
Terima kasih sekali sudah hadir di studio CNN Indonesia pada malam hari ini.
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Mundurnya. Kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kebebasan ini.
Saya Rifana Pratiwi, selamat malam, sampai jumpa.